Ribuan santri Pondok Pesantren Tebu Ireng, Desa Cukir, Kecamatan Diwek, Kabupaten Jombang, Jawa Timur.
Mulai melakukan mudik bersama pada Minggu.
Dengan mengendarai bus, para santri ini berkumpul di terminal wisata religi Gus Dur.
Yang merupakan lokasi transit dari sejumlah asrama pesantren.
Satu persatu mereka mengambil tiket sesuai tujuan yang sudah dipesankan oleh panitia.
Setelah mendapatkan tiket, para santri langsung menuju bus yang sudah disiapkan panitia.
Tak ketinggalan, seluruh perbekalan juga dimasukkan ke bagasi bus oleh panitia.
Salah satu santri mengaku akan melakukan mudik ke Riau.
Ia mengaku senang bisa mudik bareng seluruh santri lain.
Selain lebih menyenangkan, mudik bersama juga lebih irit biaya.
Seluruh persiapan mulai vaksin dosis 2 hingga PCR sudah disiapkan oleh santri sebelum berangkat mudik.
karena memang seru kan bareng bareng
Emang seru kan bareng-bareng, terus juga transportasinya kalau dari rumah ke apa? Dari sini ke rumah itu lebih mudah aja.
Vaksin, kalau yang vaksin satu itu harus menyertakan PCR ya.
Terus kalau yang vaksin 2 sama vaksin 3 itu sudah tidak ada apa namanya, harus tidak diwajibkan untuk swab lagi.
Menurut Mudir atau pimpinan pesantren Tebu Ireng ada.
Bus yang memulangkan santri Tebu Ireng pada Minggu.
Pemulangan ini dilakukan selain karena jadwal belajar sudah libur.
Juga untuk memudahkan santri pulang ke rumah.
Saat ini memang lebih rapi, lebih baik ya dibandingkan tahun kemarin.
Tujuan kami kenapa kok santri ada mudik bareng? Pertama, efisiensi.
Kualitasnya akan tertolong banyak ya.
Kalau misalnya Jakarta, Jawa Barat, kalau pulang tidak rombongan.
Dijemput itu habisnya banyak.
Biaya itu sampai 3 juta habis dia kalau dia ngejemput ke sini.
Dan kalau rombongan efisien, lebih murah.
Mudik bersama dilepas oleh pengasuh pesantren dengan pengawalan mobil petugas kepolisian.
Seluruh bus akan menyebar ke sejumlah daerah di Jawa Timur, Jawa Tengah, hingga Jakarta.
Sedang untuk santri yang berasal dari dekat Jombang bisa dijemput oleh keluarganya.
Sutomora Harjo, Jombang, Jawa Timur.